Orang kontestan Miss Universe Indonesia yang diduga menjadi korban pelecehan.
Dan 4 orang saksi mengajukan permohonan perlindungan ke Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Sebelumnya, Melisa Anggraini dan tim kuasa hukumnya berkonsultasi dengan LPSK.
Hingga akhirnya mengajukan permohonan perlindungan terkait dugaan pelecehan seksual.
Dengan pemaksaan body checking dan difoto tanpa busana.
Permohonan yang diajukan berupa pendampingan fisik, pendampingan proses hukum,
Perlindungan hukum dan rehabilitasi psikologis, serta restitusi atau ganti rugi.
Saat ini pihak LPSK tengah menelaah atau mendalami permohonan perlindungan yang diajukan.
Mereka sudah menceritakan tentang peristiwa yang mereka alami.
Termasuk juga akibat dari peristiwa itu seperti apa.
Karena mungkin mereka khawatir ada laporan balik atas laporan mereka.
atau atas kesalahan
jadi kita harus mengajukan peristiwa mereka
Para peserta Miss Universe ini juga mengajukan tuntutan ganti rugi atau restitusi.
Dalam proses telah ini, pihak LPSK akan berkoordinasi dengan tim penyidik Polda Metro Jaya.
Yang menangani kasus.
Hasilnya nanti akan diputuskan apakah diterima atau tidak.
Permohonan perlindungan dalam rapat pimpinan LPSK.